Informasi lain, Gunung Agung Karangasem, Bali kembali erupsi pada Minggu dini hari.
Akibat erupsi ini, hujan abu terjadi hingga ke Denpasar yang berjarak lebih dari 62 km dari puncak Gunung Agung.
Gunung Agung kembali erupsi pada pukul 03.21 waktu Indonesia Tengah dan mengakibatkan sejumlah daerah terpapar hujan abu.
Bahkan paparan hujan abu kali ini juga dirasakan oleh warga Denpasar, Bali yang berjarak 62 km dari Gunung Agung.
Warga menyebut paparan abu di ibu kota Provinsi Bali ini baru pertama kali terjadi sejak erupsi besar 2017 lalu.
Meski intensitas abu tipis, warga mengaku sempat kaget karena sebelumnya tidak pernah hujan abu saat terjadi erupsi Gunung Agung.
Masih belum terpikirkan kalau apa yang terjadi terus.
Baru kemudian dibilang.
Gunung Agungnya erupsi lagi. Sampai di rumah juga lihat banyak debu. Di jalan juga banyak orang yang udah pakai masker.
Tadi pagi.
Tapi sebelumnya pernah nggak di sini ada hujan abu Denpasar ini?
Belum pernah sih, Mas. Sejak saya di sini tuh belum pernah, baru ini aja yang banyak.
Berdasarkan data pos pantau Gunung Agung, erupsi yang terjadi pada dini hari tadi, ketinggian kolom abu mencapai 2 km di puncak kawah dengan durasi 2 menit 55 detik.